Presiden Joko Widodo menegaskan kembali putusan MK yang menyatakan Undang-Undang Cipta Kerja masih tetap berlaku sampai ada perbaikan.
Hal ini menindaklanjuti putusan Mahkamah Konstitusi yang menyatakan Undang-Undang Cipta Kerja bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Presiden Jokowi memastikan telah memerintahkan menterinya untuk menindaklanjuti putusan MK tersebut.
Sebelumnya, Majelis Hakim MK menyatakan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja bertentangan dengan UUD 1945 dan tidak memiliki kekuatan hukum mengikat secara bersyarat. Komitmen pemerintah dan komitmen saya. Akan menjadi momentum percepatan industri 4.0 di tanah air sehingga bisa mencapai target Indonesia.
MK memerintahkan penyusun undang-undang dalam hal ini pemerintah dan DPR untuk maksimal 2 tahun sejak putusan dibacakan MK untuk melakukan perbaikan Undang-Undang Cipta Kerja sebelum menjadi inkonstitusional secara permanen. Jadi salah satu dari 10 negara ekonomi terbesar di dunia pada tahun 2030.
Saya telah memerintahkan.
Kepada para Menko dan para menteri terkait untuk segera menindaklanjuti putusan MK itu secepat-cepatnya.
Dan MK sudah menyatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja masih tetap berlaku.
Pemerintah dan DPR sebagai pembentuk undang-undang diberikan waktu paling lama 2 tahun untuk melakukan.
Revisi atau perbaikan-perbaikan.
Dengan demikian, seluruh peraturan pelaksanaan Undang-Undang Cipta Kerja yang ada saat ini masih tetap berlaku.